Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Sejumlah massa yang tergabung dalam Aliansi Gerakan Anti Kekerasan Perempuan.
Atau Gerak Perempuan melakukan aksi untuk memperingati Hari Perempuan Internasional.
Dengan menolak sejumlah kebijakan-kebijakan pemerintah yang merugikan perempuan.
Gerak Perempuan menggelar aksi memperingati Hari Perempuan Internasional.
Di kawasan Jalan Tamrin, Jakarta Pusat pada Minggu siang.
Dalam aksinya, mereka menolak sejumlah kebijakan pemerintah.
Yang dianggap merupakan bentuk kekerasan sistematis.
Salah satunya adalah rancangan undang-undang ketahanan keluarga.
Jerat kaki perempuan untuk bergerak bebas menjadi diri sendiri itu sulit.
Nah, akar masalahnya di situ.
Nah, kekerasan ini kemudian menjelma ke dalam produk-produk kebijakan.
Produk-produk perundang-undangan gitu ya.
Salah satunya dengan saat ini yang kita rasakan ancaman rancangan undang-undang.
Ketahanan keluarga yang akan mendomestikasi perempuan.
Kekerasan yang masuk menjelma ke dalam produk-produk kebijakan ini harus terus dilawan.
Serikat pekerja perempuan juga ikut menyuarakan haknya.
Dalam peringatan Hari Perempuan Internasional.
Mereka menuntut dihentikannya diskriminasi dan kebijakan pemerintah.
Yang dianggap menyengsarakan pekerja perempuan.
Mereka juga menyerukan penolakan terhadap Omnibus Law.
Rancangan Undang-Undang Cipta Kerja yang dianggap menyengsarakan pekerja perempuan.
Pemerintah menghentikan pembahasan dan tidak melakukan pembahasan terhadap Omnibus Law RUU Cilaka.
Kedua adalah hentikan diskriminasi terhadap para perempuan.
Baik di ruang tempat kerja, di politik, gitu, sosial dan budaya.
Yang terus kemudian dilegitimasi oleh negara.
Kita bisa lihat buruh perempuan hari ini.
Di mana mereka sebagai mayoritas pekerja di sektor-sektor.
Padat karya justru dilegitimasi oleh negara.
Melalui upah minimum di bawah upah minimum.
Selain di Jakarta, puluhan perempuan di Surabaya, Jawa Timur.
Juga menggelar aksi Women March 2020 di Car Free Day Jalan Raya Darmo, Surabaya.
Mereka mengangkat 14 tuntutan hak-hak perempuan di Indonesia.
Di antaranya pengesahan rancangan undang-undang penghapusan kekerasan seksual.
Dan beberapa isu hangat.
Seperti pencabutan rancangan undang-undang ketahanan keluarga.
Yang dianggap merampas hak-hak perempuan.
Dan tidak mencerminkan kesetaraan gender.
Mereka juga menolak pengesahan rancangan Undang-Undang Cipta Lapangan Kerja Omnibus Law.
Yang memberikan kewenangan penuh pada perusahaan yang berdampak pada kesejahteraan buruh perempuan.
Baik material maupun non material.
Memberitahu ke orang-orang kalau wanita itu bisa seperti laki-laki, wanita itu. Self love juga ada ya, yang menggambarkan bahwa inilah isi hati.
Wanita itu. Maupun juga.
Peringatan Hari Perempuan Internasional 8 Maret kemarin.
Diwarnai aksi unjuk rasa dari kalangan perempuan.
Mereka menuntut perlindungan lebih kuat dari pemerintah.
Melihat kondisi yang belum cukup aman bagi kaum hawa.
Selain itu, aktivis perempuan juga menuntut sejumlah aturan yang dianggap
Mengekang kebebasan perempuan dalam berkarya dan mengekspresikan diri.
Nah, malam ini kita akan memaknai peringatan Hari Perempuan Internasional.
Dengan membahas beragam persoalan kekerasan.
Hingga aturan yang mengekang perempuan.
Bersama para narasumber yang sudah hadir bersama saya malam hari ini.
Di studio ada Mbak Mutia Hafid.
DPR RI 3 periode, Ketua Komisi 1 DPR RI.
Terima kasih sekali Mbak Mutia.
Sudah hadir meluangkan waktu.
Selamat Hari Perempuan.
Dan tentu saja Mbak Asvinawati.
Ketua YLBHI, masih muda.
Sudah jadi ketua YLBHI.
Terima kasih sekali sudah meluangkan waktu.
Untuk CNN Indonesia pada malam hari ini.
Kita langsung saja, kemarin sudah kita rayakan.
Hari Perempuan Sedunia tanggal 8 Maret.
Maknanya buat Mbak Mutia dan juga Mbak Asfi.
Itu apa? Ke Mbak Mutia dulu mungkin.
Ya karena saya di politik ya.
Kita memaknai atau saya tepatnya memaknai itu dengan.
Tahun ini sih kita memang di pemilu ini kita agak naik sedikit sih, Nana.
Tapi kita harapkan nanti di pemilu berikutnya.
Pada peringatan Hari Perempuan berikutnya.
Jadi memang bertahap ya.
Agar lebih banyak perempuan bisa masuk ke ranah politik.
Jadi keterwakilan perempuan di politik ini masih sedikit lagi ya.
Tapi kita percaya bahwa pelan-pelan kita mengarah ke arah sana.
Kalau menurut Mbak Asfi di lembaga bantuan hukum.
Jarang sebetulnya ya aktivis perempuan di lembaga bantuan hukum.
Tapi sekarang-sekarang ini udah mulai banyak.
Bagaimana Anda memaknai Hari Perempuan Sedunia ini, Mbak?
Ya, Hari Perempuan ini adalah
Saat yang paling tepat buat kita mengingat kekerasan sistematis terhadap perempuan.
Baik di ruang publik maupun ruang privat.
Dan bertahun-tahun negara.
Bukan hanya pemerintah ya, termasuk pengadilan, parlemen.
Itu gagal menganggap persoalan ini adalah yang paling penting.
Dan justru menempatkannya di nomor sekian.
Padahal kalau kita lihat.
Kalau yang laki-laki gitu ya.
Dia akan mengalami mungkin kekerasan di ruang publik.
Tapi perempuan di ruang domestik pun bisa mengalami kekerasan dalam rumah tangga.
Belum lagi diskriminasi di berbagai level.
Termasuk diskriminasi dalam arti yang sekarang itu.
Tidak mengafirmasi perempuan agar duduk lebih banyak di politik.
Di dunia hukum, dan di ruang ruang yang lain.
Oke, Anda sepakat nggak sih Mbak Mut dengan apa yang disampaikan Mbak Asfi?
Bahwa pada kenyataannya itu memang ada terjadi diskriminasi.
Bahwa isu kesetaraan gender itu masalah klasik yang utama bagi kaum perempuan gitu loh, Mbak.
Iya, makanya memang sekarang kan kita belum bisa maksimal di perwakilan perempuan di parlemen ya.
Dan saya harus mengakui bahwa apa yang Mbak Asvin katakan.
Bahwa secara produk legislasi kita belum bisa maksimal, betul.
Itu kritik bagi kita perempuan yang ada di parlemen.
Karena memang kami itu di Komisi 1 misalnya kalau tidak salah angkanya cuma 5 orang ya.
Kemudian di komisi lain, jadi kalau saya lihat penyebarannya juga belum maksimal.
Karena penempatan itu memang masih sepenuhnya hak fraksi.
Padahal kami itu sebetulnya inginnya perempuan kemudian dibagi rata di setiap komisi-komisi.
Sehingga memang dari sisi produk legislasi.
Di masing-masing komisi itu harus ada perspektif gendernya gitu.
Tapi suka dipandang sebelah mata nggak sih Mbak bahwa politik itu kan biasanya dikuasai oleh kaum laki-laki.
Aktivis juga dulu kita lihat banyak kan kaum laki-laki.
Bagi Anda berdua tuh suka dipandang sebelah mata nggak sih, Mbak, dengan kaum kaum pria gitu?
sekarang kadang gak sebelah mata ya dut
Tutup dua mata.
Jadi dianggap nggak ada gitu.
Kadang-kadang dianggap nggak ada.
Tapi konsistensi, kerja keras, dan memang harus sedikit ngeyel ya saya rasa.
Dan harus konsisten. Mungkin saya di periode pertama dengan di periode ini bedanya jauh sekali.
Waktu periode pertama ya itu tadi mungkin dua mata.
Dianggap nggak ada gitu.
Tapi pelan pelan akhirnya teman teman laki laki di politik juga mulai menghargai kita.
Memang tapi prosesnya memang harus lama. Mungkin kalau untuk kaum laki-laki sekali masuk udah langsung dipandang gitu.
Tapi perempuan itu perlu waktu lebih lama untuk kemudian bisa diterima.
Terutama di lingkungan seperti politik, saya yakin di bidang-bidang lain juga demikian.
Kalau di kalangan aktivis gimana Mbak Asfi?
Untuk bisa menunjukkan eksistensi bahwa perempuan juga bisa memperjuangkan hak haknya ataupun hak hak orang lain gitu.
Iya, sebetulnya kan kalau seperti saya pasti kita akan berhadapan dengan stakeholder lain seperti pemerintah atau parlemen.
Dan saya pikir yang disebutkan oleh Mbak Mutia itu.
Itu adalah khas untuk nyaris seluruh perempuan.
Bahwa pada kali pertama dia harus berusaha lebih keras untuk bisa diterima di suatu tempat.
Atau untuk dianggap setara.
Dan itu sebetulnya berakar dari cara pandang.
Sehingga lebih sulit untuk menyetarakan itu.
Jadi ini bukan sekedar perundang undangan saja.
Tapi partai politik kulturnya menganggap ya perempuan tuh pasti nggak kurang bisa gitu ya. Kalau
Kalau kita lihat di mana pun laki dan perempuan ya ada yang bisa, ada yang nggak bisa.
Persoalannya bukan itu.
Tapi pada kenyataannya partai politik kadang mencarinya asal asalan.
Atau memang benar-benar talent scoutingnya tuh dicari perempuan-perempuan yang memang bagus gitu, Mbak?
Nanti saya bicaranya atas nama Golkar aja.
Atas nama parlemen aja Mbak sebagai anggota DPR 3 periode.
Golkar sih yang saya tahu sudah mulai serius.
Dan saya yakin partai-partai lain juga demikian.
Karena memang ada pergeseran betul tadi kata Mbak Aswin.
Kultur yang membuat awalnya atau sampai saat ini kita tuh sulit.
Perempuan itu sulit diberi ruang dan kepercayaan.
Tapi perlahan-lahan kultur itu mulai berubah. Jadi akhirnya apa namanya?
Partai-partai politik mulai melihat bahwa tidak hanya kewajiban menaruh perempuan.
Tapi bahwa perempuan itu juga bisa diterima oleh masyarakat dengan tingkat penerimaan yang lebih baik daripada sebelumnya.
Sehingga akhirnya dan lebih ulet, lebih rajin turun ke daerah.
Sehingga akhirnya partai politik mulai menaruh kepercayaan juga kepada perempuan.
Oke, ini kan kalau Anda berdua sudah berhasil menunjukkan eksistensi di bidangnya masing-masing.
Tapi di sisi lain ternyata masih banyak perempuan-perempuan di luar sana yang mengalami kekerasan.
Kita sudah merangkum, Mbak, data dari Komnas Perempuan. Kita lihat.
Di layar ternyata di luar sana ini ada angka kenaikan yang cukup luar biasa, kita lihat bersama.
Kasus kekerasan di perempuan itu pada tahun 2018 sebanyak 400.
kemudian di tahun dua ribu sembilan belas empat ratus tiga puluh satu empat ratus tujuh puluh satu
Kali lipat kasus kekerasan terhadap perempuan.
Ini ada pembagiannya, mungkin kita bisa lihat pada slide berikutnya.
Mungkin sudah terbagi dalam beberapa kategori, siapa saja yang menanggapi?
Oke, ini kategori kasus kekerasan perempuan ini sudah ditangani 29 LSM di 33 provinsi, artinya merata.

Sangat berbanding terbalik dengan apa yang terjadi pada Anda-Anda berdua, bahwa di luar sana ternyata realitanya.
Di negara kita yang demokrasinya sudah mulai maju ternyata masih banyak, masih meningkat.
Mbak Aswin dulu ya kalau kasus-kasus yang lebih.
oke mbak aswin dulu mungkin
Saya malah begini, ini saya sangat yakin bahwa data ini sebetulnya hanya puncak dari.
oke mbak aswin dulu mungkin

Lihat daerahnya di mana. Mungkin yang di daerah kepulauan datanya sedikit.
Kenapa? Karena perempuan harus mengeluarkan ratusan ribu hanya untuk datang ke polisi, kantor polisi terdekat, melintasi lautan.
dia tidak punya uang
Atau di tempat-tempat atau yang lebih khusus lagi perempuan yang disabilitas, yang sebetulnya memang nggak bisa, yang misalnya tidak bisa mewakili dirinya sendiri dan harus ditolong.
Ketika pelaku kekerasan adalah orang di sekitar dia, maka sebetulnya kan dia tidak punya akses sama sekali gitu.
Kita lihat datanya pasti kita akan, saya agak hafal, apa, saya agak membaca juga laporannya Komnas Perempuan, itu bisa mulai dari kekerasan ekonomi.
Orang yang perempuan yang tadinya punya uang ketika mengalami KDRT bisa tiba-tiba jadi miskin, apalagi perempuan yang sudah miskin bisa terjadi kekerasan seksual di tempat kerja dan lain-lain.
Jadi ini data ini sebetulnya yang sesungguhnya pasti.
pasti lebih banyak lagi gitu
Lebih banyak lagi dan lebih mengerikan pasti kasus-kasusnya.
Oke, apa yang terjadi sih sebetulnya? Kok bisa ini sampai terjadi di negara kita yang ada sebagian perempuan-perempuan bisa berkarya, tapi di

Fenomenanya gimana, Mbak?
Kalau yang angka tadi saya lihat juga kenapa tadi disebut fenomena puncak gunung es, karena dulu sekarang perempuan juga lebih berani melapor.
Jadi kita harus melihat kemungkinan itu.
Dulu bukan kasusnya lebih sedikit, tapi dulu perempuan tidak berani melapor. Sekarang dengan advokasi, dorongan dari masyarakat dan publik akhirnya sudah berani melapor.
Kenapa angkanya tetap tinggi? Karena penegakan hukumnya menurut saya amat sangat jauh dari maksimal.
Ada, kalau kita ingat ada satu orang apa namanya istri yang melaporkan suaminya KDRT.
Kemudian suaminya naik ke banding ke MA, kemudian akhirnya istrinya yang melapor yang divonis bersalah.
Jadi ini yang membuat ketakutan itu di kaum perempuan menjadi masih ada gitu ya, karena ada contoh bahwa ada perempuan yang kemudian melaporkan di pengadilan kok sering kalah gitu.
Jadi kita betul-betul berharap di penegakan hukum yang maksimal untuk ini.
Tapi menurut Mbak Mut berarti penegakan hukum di kita itu masih tidak berpihak pada perempuan ya? Lebih banyak patriarkinya atau gimana, Mbak?
Ya, orang yang diperkosa kemudian dipersalahkan dianya karena bajunya dan lain-lain, itu kan hal yang sering kita dengarkan, kita simak di media massa maupun di media sosial.
Jadi itu salah satu cara untuk menakut-nakuti perempuan untuk kemudian stand up atau berdiri membela dirinya sendiri gitu.
Karena publik ataupun ya.
Orang-orang yang mengatasnamakan publik gitu ya, mungkin ada kepentingan tertentu, kemudian malah menyerang si perempuan yang melaporkan kasus-kasus yang terjadi pada dirinya.
Oke, Mbak Asfi, Anda melihatnya sesuai yang disampaikan oleh Mbak Mut bahwa memang perempuan-perempuan sekarang lebih banyak yang berani speak up karena banyak advokasi-advokasi yang dilakukan oleh Anda dan juga teman-teman.
Atau memang masih harus lebih banyak lagi distimulasi perempuan-perempuan di luar sana untuk berani berbicara atas dirinya gitu?
Saya pikir kedua-duanya benar. Jadi memang angkanya naik karena memang sudah orang lebih banyak berani, ada undang-undang, ada kampanye.
Tapi itu pasti nggak menggambarkan yang sebenarnya.
Dan yang kedua, tadi seperti kata Mbak Mutia, penegakan hukumnya sangat buruk. Tapi ada yang ketiga, ada pengalaman-pengalaman kekerasan terhadap perempuan yang hukumnya belum ada.
Oke, terutama di masyarakat masyarakat adat mungkin.
Bukan, itu yang sebetulnya ada 9 bentuk kekerasan seksual yang ada di dalam RUU penghapusan kekerasan seksual itu.
Itu kan sebenarnya mencatat laporan korban yang ketika mengadu ke polisi, polisi bilang tidak ada hukumnya dan memang benar polisinya betul.
Seperti misalnya pelecehan seksual, tidak ada apakah kita mau pakai perbuatan tidak menyenangkan, ya, itu bisa masuk apa saja gitu.
Jadi sebetulnya kalau yang salah satu yang harus dilakukan negara segera itu adalah mengadopsi pengalaman-pengalaman perempuan itu ke dalam sebuah RUU, yaitu penghapusan kekerasan seksual terhadap perempuan.
Nah, menyambung apa yang disampaikan Mbak Asfi tadi, Anda melihatnya bahwa pemerintah ataupun negara sudah memberikan jaminan yang cukup aman tidak sih bagi kaum perempuan? Kalau kita lihat tidak ada.
Landasan hukumnya, kemudian aturan aturannya banyak yang mengekang. Bagaimana Anda melihatnya?
Betul sekali, dan juga kita masih mendengar pernyataan-pernyataan dari pejabat publik ataupun penegak hukum ketika ada suatu kasus kekerasan, maka yang salah ini perempuan, gitu ya.
Dan itu akan pasti akan membuat perempuan tidak akan mau keluar untuk mengadukannya. Jadi sebetulnya gini, kenapa kami memilih tahun ini kekerasan sistematis terhadap perempuan?
Karena kekerasan itu sering kali tidak diakui.
Dia bisa menjadi penyebab.
Misalnya, kenapa upah buruh di sektor garment sangat murah?
Kenapa pekerja rumah tangga tidak diakui sebagai pekerjaan?
Karena negara menganggap ya itu pekerjaan perempuan sehari-hari.
Ngapain dibayar mahal? Untuk apa dibikin undang-undang?
Itu kan pembantu, bukan pekerja rumah tangga.
Tapi di sisi lain, setiap ada kasus kekerasan yang menimpa seluruh manusia di Indonesia.
Maka perempuan pasti akan lebih rentan.
Misalnya ada bencana alam, ya perempuan akan mengalami situasi yang lebih sulit.
Karena organ reproduksinya dia menstruasi, kekurangan air, dan lain-lain.
Mbak Mut setuju nggak sebagai anggota DPR mitra kerja dari pemerintah?
Bahwa pemerintah ini belum memberikan rasa yang cukup aman gitu loh bagi kaum perempuan secara keseluruhan.
Baik dari landasan hukum tadi sudah disampaikan oleh Mbak Asfi dan juga aturan aturannya gitu.
Kalau landasan hukum kan PR kami juga di DPR.
Jadi saya rasa memang pemerintah juga.
Cenderung coba introspeksi gitu ya.
Jadi kami di DPR juga tadi betul sekali banyak undang-undang yang.
Sebenarnya kalau kita ketemu dalam forum-forum internasional tuh.
Ditagih juga sama Forum Perempuan di Internasional.
Kenapa undang-undang kekerasan seksual gitu misalnya belum selesai dan lain-lain.
Termasuk ini di Komisi 8 yang sesungguhnya membidangi perempuan.
Dan berhubungan dengan aturan produk produk hukum terkait itu.
Itu di pimpinannya nggak ada perempuan.
Iya, makanya itu yang menjadi pertanyaan juga, nggak ada pimpinan Itu juga.
Hal yang menarik yang saya juga.
Baru sadari. Jadi kita memang harus saling mengingatkan.
Karena kami juga baru memahami gitu ya.
Baru tahu bahwa oh iya ya, di 8 ini kami tuh kita nggak ada pimpinan perempuan.
Padahal isu-isu perempuan.
Cukup banyak di situ. Semua di situ.
Oke, nanti kita akan bahas setelah ini.
Ada beberapa tuntutan yang disampaikan oleh teman-teman aktivis perempuan.
Pada saat berdemo kemarin di peringatan Hari Perempuan Internasional.
Salah satu tuntutannya menarik sekali soal rancangan undang-undang.
Yang akan nanti menjadi tanggung jawabnya Mbak Mutia dan juga teman-teman.
Kita akan kembali saat lagi, CNN Indonesia Prime News.
Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Dan kita akan lanjutkan kembali pembahasan kita.
Nah, kemarin pada saat demonstrasi tanggal 8 Maret.
Memperingati Hari Perempuan Internasional.
Beberapa aktivis perempuan dari beberapa kota.
Sudah kita rangkum.
Ada beberapa tuntutan mereka yang sudah kita rangkum.
Kita akan lihat bersama.
Apa saja tuntutan-tuntutan dari kaum perempuan.
Pada peringatan Hari Perempuan Sedunia.
Berikut ini ada 6 tuntutan yang cukup penting.
Yang disuarakan oleh para aktivis perempuan.
Yang pertama adalah menolak rancangan undang-undang ketahanan keluarga.
Kemudian menolak rancangan undang-undang Cipta Kerja Omnibus Law.
Meminta pemerintah mengesahkan rancangan undang-undang penghapusan kekerasan seksual.
Kemudian mengesahkan rancangan undang-undang.
Perlindungan pekerja rumah tangga.
Yang kelima, mengesahkan rancangan undang-undang masyarakat adat.
Dan meminta pemerintah meratifikasi konvensi ILO.
Tentang penghapusan kekerasan dan pelecehan di dunia kerja.
Mbak Asfi, kenapa rancangan ataupun tuntutan-tuntutan ini
Dianggap sangat penting.
Bagi teman-teman aktivis.
Sampai disuarakan pada demonstrasi kemarin?
Bukan hanya di Jakarta.
Tapi kita rangkum di kota-kota lain juga hampir sama.
Apa yang mereka inginkan juga 6 poin tuntutan ini.
Kenapa dianggap sangat penting, Mbak?
Pertama, kekerasan sistematis terhadap perempuan yang namanya.
Sistematis, maka dia harus ada yang mendobrak kekerasan itu.
Dan kami berpikir undang-undang adalah dobrakan yang tepat.
Karena dia harus diikuti oleh seluruh orang di negara ini.
Kedua, kalau kita petakan.
Sebetulnya ada dua jalur ya secara sederhana.
Satu, menolak RUU yang akan melemahkan posisi perempuan.
Dan yang kedua yang akan menguatkan perlindungan terhadap perempuan.
Oke, dari enam ini yang paling melemahkan posisi perempuan.
Di mana Mbak Asfi kira-kira?
Ini nggak bisa tidak bisa.
Tapi gini, kayak RUU Ketahanan Keluarga, Cipta Kerja Omnibus Law.
Itu kan melemahkan.
Sedangkan RUU penghapusan kekerasan seksual, PRT.
Masyarakat adat dan pelecehan akan melindungi.
Yang kami lihat sekarang negara ini terbalik gitu.
Kalau dia mau melindungi perempuan, dia tidak diketok-ketok.
Seperti waktu itu yang masa yang lalu, DPR masa lalu.
Penghapusan kekerasan seksual.
Tapi ketika berisi banyak kriminalisasi terhadap perempuan.
Termasuk terhadap perempuan seperti RKUHP.
Dia malah mau diburu-buru.
Jadi kita bingung, ini sebetulnya negara mau mewakili siapa sih?
Oke, Mbak Mut, sebagai anggota DPR 3 periode.
Anda melihat rancangan undang undang ini harusnya tidak usah ada.
Terutama yang ketahanan keluarga ya.
Karena ini kan salah satunya pengusul dari Partai Golkar.
Tapi akhirnya sudah dikonfirmasi bahwa Golkar akan menarik diri gitu.
Itu bagaimana Mbak melihat tuntutan dari teman-teman aktivis perempuan?
Pada saat peringatan kemarin.
Kalau yang ketahanan keluarga kita clear ya.
Kita langsung mencabut dukungan.
Dan waktu itu karena sifatnya itu usulan pribadi pribadi.
Jadi ada beberapa anggota DPR yang.
yang mencabut dukungan
Itu tanpa koordinasi dengan fraksi.
Apa namanya, mendorong undang-undang ini.
Dan kita sudah, saya sepakat bahwa itu jangan diteruskan.
Karena terlalu mengatur ranah pribadi dari seorang perempuan.
Di dalam rumah tangganya.
Kemudian yang kedua.
Ini kan sebetulnya kita belum bawa Cipta Kerja ini ke paripurna.
Jadi kita sendiri belum mempelajari secara detail.
Bagaimana poin-poin yang terkait dengan perempuan.
Namun demikian masukan terkait cipta kerja ini kita akan dengarkan.
Kalau memang ada yang kemudian dianggap diskriminasi.
Saya rasa itu akan menjadi masukan bagi fraksi Golkar.
Untuk kemudian dibenahi.
Kalau yang rancangan undang-undang penghapusan kekerasan seksual.
Tadi sudah disebutkan ya oleh Mbak Asfi.
Bahwa ini sebetulnya melindungi perempuan.
Tapi ada beberapa.
Kan dukung juga.
Iya, Golkar dukung.
Tapi fraksi-fraksi lain kan kemudian menolak.
Ini artinya ada proses politik yang kami perempuan.
Kaum perempuan jadi berpikir apakah kemudian ada keberpihakan.
Dari parlemen untuk melindungi kaum kaum perempuan begitu, Mbak.
Mungkin gini, jadi ketika itu terkait isu perempuan.
Walaupun Golkar sikapnya tegas, kita nggak bisa sendiri.
Dan memang kalau isu-isu perempuan kok susah.
Susah untuk goalnya gitu.
Goal dan bersepakat itu memang agak.
Betul kata Mbak Aswin, memang agak berat karena.
Mungkin kepentingan politik bagi partai partainya tidak terlalu besar.
Sehingga lobby itu kan tukar menukar kepentingan ya.
Misalnya kita punya kepentingan di undang undang ini.
Tapi itu nggak pernah jadi.
yang kemudian diperoleh
Jadi isu yang kemudian dipertukarkan dengan isu-isu lainnya.
Karena dianggap isu yang lepas sendiri gitu.
Jadi memang akhirnya sulit untuk berkompromi antara partai-partai.
Tapi sebagai perempuan yang sudah melakukan eksistensi, bekerja.
Kemudian mengekspresikan diri, melihat terlalu banyak aturan nggak sih?
Sebetulnya yang mengekang kaum perempuan gitu?
Salah satunya itu tuntutan-tuntutan tadi itu.
Di tempat saya mungkin nggak terlalu ya, tapi ini kan bagaimana di pekerjaan, kemudian tenaga.
Kerja kita, orang yang mungkin tidak punya akses terhadap pendidikan.
Gaji perempuan yang mungkin belum setara.
Kalau di DPR kan memang saya harus akui sudah lebih mudah.
Meskipun memang berat karena politik itu sangat kelaki-lakian.
Tapi saya sudah bersyukur bahwa itu field atau lapangan yang sudah lebih mudah.
Bagi perempuan justru yang ada di lapangan itu yang sangat sulit saat ini.
Oke, Mbak Asfi, berdasarkan pantauan YLBHI,
Memang terlalu banyak ya aturan yang mengekang perempuan begitu?
Ya, jadi dia terlalu banyak di tempat yang salah, tapi kurang untuk yang diperlukan.
Ketika untuk perlindungan itu kurang, tapi ketika mengekang betul terlalu banyak.
Contoh sederhana ada undang-undang perkawinan.
Bahasanya sederhana saja.
Suami adalah kepala rumah tangga, perempuan adalah pengurus rumah tangga.
Tapi karena itu turunannya itu macam macam.
Asuransi di tenaga kerja, pengurangan tidak kena pajak.
Itu sangat serius, membuat kredit di bank itu menjadi sangat serius. Dan.
Pengekangan-pengekangan yang tidak kasat mata ini sebetulnya sangat berbahaya.
Karena dia sudah berurat akar di semua institusi.
Bank, pendidikan gitu.
Karena ada satu pasal itu semua terkerangkeng.
Hak perempuan terkerangkeng.
Nah, hal hal seperti ini mungkin yang ke depan harus kita sama-sama lihat.
Yang seolah-olah tidak mendiskriminasi tapi sebenarnya menimbulkan diskriminasi serius.
Dan sebaliknya segera mengesahkan undang-undang.
Memberikan perlindungan.
Oke, ini kalau menarik sekali ya dari 6 tuntutan tadi.
Memang yang paling disuarakan paling kencang itu sebetulnya.
rancangan undang undang ketahanan keluarga
Itu artinya sangat mengganggu kaum perempuan bukan hanya di ibu kota.
Tapi di semua wilayah, bahkan di ibu-ibu sekolah pun kemudian khawatir.
Bahwa itu negara akan terlalu dalam mencampuri urusan privat warga negara.
Kewajiban istri, kewajiban perempuan harus selalu diatur dalam rumah tangga.
Itu Anda sepakat nggak sih sebetulnya, Mbak?
Meskipun Golkar sudah.
Mencabut itu ya, tapi kan sebagai perempuan merasa terusik.
Tidak dengan adanya usulan itu?
Ya, sangat, dan saya rasa kita perlu melihat juga ya.
Bahwa ya itu sudah jelas undang-undang ini nggak akan diteruskan.
Itu sudah jelas. Tapi.
Tapi ada fraksi-fraksi lain, Mbak.
Mari kita lihat bahwa ternyata, Mbak Asvin,
Ada kelompok-kelompok, karena ini pengusungnya juga banyak perempuan.
Jadi ada juga kelompok perempuan yang ingin seperti itu gitu.
Mungkin karena akses terhadap informasinya belum.
Atau memang somehow mereka meyakini itu yang terbaik untuk mereka?
Jadi ketika kita bicara untuk kepentingan perempuan.
Kita juga harus paham gimana ya artinya kita juga harus melakukan pendidikan.
Atau perangkulan terhadap perempuan-perempuan lain.
Jangan sampai mereka merasa bahwa hal yang menurut kita itu sangat diatur.
Terus mereka yang minta.
Jadi itu yang kemarin membuat saya agak kaget, bukan substansinya saja.
Tapi bahwa ini juga diusulkan.
Oleh perempuan gitu, perempuan anggota dewan ya yang sudah terpilih.
Kalau menurut Mbak Asfi gimana?
Ya betul, ini PR kita bersama.
Meskipun begini, ada RUU yang tadi sangat kelihatan gitu.
Tapi ada RUU yang tidak kelihatan tapi akan memberikan dampak masif yang luar biasa.
Kepada perempuan, misalnya seperti RUU Cipta Kerja.
Kita tahu misalnya pasal pasal di dalamnya.
Itu akan menghapuskan banyak sekali ketentuan lingkungan hidup.
Yang sudah ada, sudah dijamin dalam undang-undang lingkungan hidup saat ini.
Dan Indonesia adalah negara yang rawan bencana.
Tidak perlu membuat pembangunan atau investasi yang tidak memperdulikan lingkungan aja.
Kita sudah kena bencana.
Apalagi. Nah, ketika terjadi bencana, ketika terjadi suatu masalah.
Perempuan itu akan menjadi yang paling utama akan terkena.
Dampaknya ya.
Ya, misalnya baik secara kultural orang kalau mendahulukan makanan.
Dalam situasi bencana perempuan akan tertinggal.
Ada karena adat atau karena agama atau yang lain, budaya perempuan aksesnya.
Tidak yang utama dia dipinggirkan.
Jadi seluruh undang-undang yang akan membawa dampak kepada kemanusiaan.
Kita harus ingat bahwa kepentingan perempuan akan ada di situ.
Dan biasanya dia perempuan yang akan terkena pertama kali.
Dan lebih berat dari yang lain.
Tapi Mbak Asfi melihat bahwa pemerintah ini serius tidak sih untuk melindungi hak hak perempuan?
Karena kalau kita lihat sepertinya tidak ada keseriusan gitu loh untuk melindungi hak perempuan.
Dari pemerintah. Iya, saya setuju sekali dengan pernyataan itu. Jadi gini.
Negara Indonesia ya, bukan hanya pemerintah itu.
Tahap ini sekarang baru pada semacam komitmen di bibir.
Tapi ditindakannya tidak nyata.
Itu bisa kita uji misalnya kita terikat pada konvensi penghapusan segala bentuk diskriminasi terhadap perempuan.
Dan ada banyak sekali pertanyaan komite CEDAW itu kepada Indonesia.
Kenapa sih kamu masih sekarang udah tidak lagi ya perkawinan anak gitu.
Kenapa upah perempuan bisa lebih rendah?
Kenapa akses pendidikan, kenapa tidak ada undang-undang kekerasan seksual?
Tidak ada aturan, tidak ada penghukuman, ada penegakan hukum yang memperhatikan kepentingan perempuan dan lain-lain.
Oke, sebagai mitra kerja pemerintah, Mbak, sekali lagi Anda melihat juga nggak sih sebetulnya keseriusan
Ketidakseriusan pemerintah dalam melindungi hak hak perempuan.
Karena itu tidak tercermin tadi, betul kata Mbak Aswi, tidak tercermin, itu hanya tercermin di bibir saja. Pada
Pada kenyataannya itu tidak seperti itu gitu loh.
Sedikit tentang yang Cipta Kerja ya, walaupun pasal apa, saya belum mempelajari keseluruhan pasal.
Tapi terkait dengan perusahaan-perusahaan yang memerlukan izin.
Itu kalau saya tidak salah memahami, itu kan untuk yang perusahaan kecil dan menengah memang dilonggarkan aturannya.
Untuk perusahaan besar tidak.
Nah, perusahaan kecil dan menengah ini juga banyak perempuan gitu.
Jadi saya pahami maksudnya bahwa kalau misalnya lingkungan dikorbankan.
Itu perempuan bisa jadi apa yang paling terdampak juga.
Tapi di saat yang bersamaan kalau misalnya perusahaan-perusahaan kecil tidak kita berikan.
Sedikit kemudahan daripada biasanya.
Itu juga yang biasanya muncul sebagai UMKM di daerah-daerah itu juga perempuan.
Jadi itu mungkin dua sisi yang melihatnya berbeda.
Kalau dibilang pemerintah tidak serius, saya rasa kita ngelihatnya dari mana?
Karena juga ada pencapaian-pencapaian di bidang-bidang lain.
Tadi saya sampaikan di politik paling tidak cukup konsisten peraturannya.
Jadi tidak hanya nomor satu, jadi akhirnya sekarang banyak yang ditaruh di nomor tiga.
Perempuan tidak diutamakan di nomor urut.
Tapi menurut saya arah perbaikannya ada.
Kemudian beberapa kementerian, kebetulan karena saya bermitra dengan Kementerian Luar Negeri.
Yang memang sekarang menterinya juga perempuan.
Itu mulai mengedepankan, kalau dari lihat dari dubes kita jauh lebih banyak sekarang dubes-dubes perempuan.
Kemudian di kementerian-kementerian yang kebetulan kami awasi juga sekarang juga jumlah perempuan semakin banyak.
Kepala daerah bertambah.
Memang kita gubernur cuma satu saat ini sih se-Indonesia, tapi artinya.
Bertambah jumlahnya.
Bahwa itu pelan, iya.
Dan mungkin pemerintah perlu lebih serius, saya sepakat.
Tapi kalau dibilang pemerintah tidak serius, saya rasa tidak sepenuhnya betul.
Oke, nanti kita akan tanya apa yang harus diperjuangkan oleh perempuan-perempuan Indonesia.
Untuk bisa lebih bicara lagi, bisa lebih dilihat lagi, bisa lebih eksis.
Kita akan kembali saat lagi.
Cnn Indonesia Prime News segera kembali.
Masih bersama kami di CNN Indonesia Prime News.
Kita akan lanjutkan kembali ke Mbak Asfi.
Mbak Asfi, ini menarik sekali bahwa rancangan undang-undang Cipta Kerja Omnibus Law itu kalau kita lihat.
Hampir minim kata perempuannya.
Pemerintah mengaku bahwa itu sudah diatur dalam Undang-Undang Ketenagakerjaan.
Padahal di undang undang ketenaga kerjaan yang ada.
Itu juga sangat minim mengatur soal hak hak perempuan.
Ini akan semakin mereduksi, mengeliminasi itu kekhawatiran dari teman-teman Anda dan juga aktivis yang lain, Mbak?
Ya pasti, jadi kalau kita lihat justru undang-undang ini menganggap masalah utama bangsa ini adalah kurangnya investasi.
Dan yang dipikirkan itu adalah investasi, mendatangkan investasi.
Jadi bukan mengandalkan pada kekuatan rakyat yang sudah terbukti pada masa krisis 98.
Yang menyelamatkan Indonesia adalah sektor real yang kecil-kecil itu, yang tidak terikat dengan pasar.

justru perempuan yang terikat dengan pasar global nah dan perempuan jarang sekali kan yang menempati posisi posisi memiliki jadi ceo perusahaan global
Global. Justru perempuan itu ada di sektor-sektor rumah tangga.
Yang disebut, tapi RUU Cipta ini tidak ke situ arahnya gitu.
Dan belum lagi ada berbagai macam, saya selalu bingung kalau ditanya cipta kerja ini.
Karena ini masif sekali perampasan, misalnya hak pengelolaan di atas hak apa namanya hak pakai, bukan hak negara.
Jadi nanti akan ada hak pengolahan 90 tahun. Ini perempuan akan tergusur dari tanahnya sendiri, dia mau melakukan apa?
dan kalau semakin banyak orang breaks karya ru ciptanya mereka pun akan tentang mengaku
Pembangunan tanpa memikirkan lingkungan.
Varietas-varietas yang selama ini dikenal.
Perempuan sebagai pangan lokal.
Untuk obat dan lain-lain akan hilang.
Dan di situlah kemudian.
Hidup perempuan akan makin sulit. Oke.
Mbak Mut sebagai partai.
Yang memperjuangkan sekali.
RUU Cipta Kerja Omnibus Law.
Sebagai anggota DPR.
Perempuan tiga periode.
Ini tugasnya berat loh Mbak Mut bahwa.
Tadi Mbak Asfi dan juga teman-teman mengkritisi.
Ini kata perempuannya itu yang mengatur.
Hak hak perempuan itu sangat sedikit sekali.
Di RUU Cipta Kerja ini bagaimana?
Kami di Komisi 1 sebagai contoh nggak ada juga tuh yang ada.
Khusus kata perempuannya, tapi.
Tapi aturan-aturan terkait yang memudahkan.
Kemudian perempuan juga ada.
Kalau kita bicara cipta kerja.
Misalnya ya, kerja paruh waktu.
Yang kemudian juga diatur di Cipta Kerja.
Ini kan itu juga menurut saya.
Menguntungkan perempuan yang tidak bisa kerja full time.
Dia bisa dibayar per jam.
Dan lain-lain. Jadi tetap.
Menurut saya bukan berarti kita.
Akan senang sekali dapat masukan.
Tapi ada hal-hal juga yang bisa.
Dianggap positif atau bisa menjadi.
Plus point bagi kaum perempuan.
Itu juga harus dilihat.
Jadi kita melihatnya dari dua sisi.
Artinya pemerintah dalam hal ini.
Tidak akan meminggirkan gitu hak hak perempuan.
Itu janji Anda dan juga teman-teman.
Perempuan anggota dewan di DPR.
Iya, dan ya itu menurut saya.
Salah satu contohnya adalah bagaimana.
Menciptakan lapangan kerja, lapangan kerja kan.
Buat semua, nggak cuma laki-laki ya.
Dan bagaimana kita bisa memilih kerja.
Paruh waktu itu juga menurut saya adalah hal yang
Bisa menguntungkan bagi perempuan. Gitu.
Dari Omnibus Law kita ke rancangan undang-undang.
Perlindungan penghapusan kekerasan seksual.
Ini yang disepakati.
Sebetulnya oleh Golkar, tapi fraksi-fraksi lain itu.
Tidak setuju komitmen dari.
Anda akan membantu.
Memperjuangkan RUU penghapusan.
Kekerasan seksual ini nggak? Karena itu tadi betul.
Kata Mbak Asfi bahwa ini melindungi sebetulnya.
Hak hak perempuan gitu ke depannya.
Saya memang komisinya bukan di situ tepatnya ya.
Tapi dari fraksi Golkar karena kita
Sudah mendukung waktu itu, saya rasa.
Tidak ada kesulitan.
Untuk kita kemudian mendorong.
Dorong kembali. Jadi kita akan dengan
Senang hati mendorong kembali. Yang saya
Belum cek adalah apakah ini masuk ke.
Undang-undang prioritas prolegnas.
Prioritas 2020 itu yang saya harus cek.
Terlebih dahulu. Tapi pada prinsipnya.
Kalau Komisi 8 kembali mengangkat itu.
Maka fraksi Golkar akan mendukung itu.
Oke, Mbak Asfi, pesannya ke Mbak Mutia.
Untuk rancangan undang-undang yang sangat.
Diperjuangkan sebetulnya penghapusan.
Kekerasan seksual ya. Apa sih sebetulnya
Di situ yang mengatur dan melindungi.
Hak hak perempuan di situ supaya.
Perempuan di luar sana juga lebih.
Banyak tahu gitu. Ya, pertama begini, hidup.
Perempuan itu kan dari lahir sampai.
Meninggal ada di ruang publik dan ruang.
Privat. Jadi tidak cukup memberikan satu.
Perlindungan saja, misalnya hanya.
Memberikan perlindungan di ruang privat.
Dengan RUU penghapusan kekerasan seksual.
Tapi di ruang publik haknya dirampas.
Misalnya job security atau keamanan.
Dalam bekerja menjadi hilang atau bahkan.
Suaminya yang bekerja pun tidak ada.
Keamanan bekerja. Karena sekarang semua.
Tidak ada kepastian bekerja, itu namanya.
Easy come easy go gitu. Nah, jadi saya sih.
Berharap sebetulnya DPR mendengarkan lagi.
Suara rakyat dan kalau bisa.
Mengembalikan RUU itu karena RUU Cipta.
Kerja ini yang awalnya namanya Cilaka.
Itu tidak pernah didiskusikan dengan.
Rakyat. Pemerintah itu bahkan.
Menyembunyikan dokumen itu karena kami.
Cari ke mana-mana, semua orang mencari.
Ke mana-mana termasuk kawan-kawan.
Jurnalis tidak ketemu gitu. Jadi dari.
Proses pembentukannya.
Saja sudah sangat mencurigakan, sudah.
Melanggar hak hak rakyat. Jadi sebetulnya.
Tidak perlu dibahas, dikembalikan saja.
Dulu kepada pemerintah agar pemerintah.
Memulai dari awal prosesnya. Oke, kita.
Udah mau sampai ke closing statement.
Apa yang bisa diperjuangkan Anda?
Sebagai anggota DPR tiga periode kepada.
Perempuan-perempuan di luar sana yang
Mungkin nasibnya tidak seberuntung Anda.
Dan juga Mbak Asfi dan juga perempuan-perempuan.
Lainnya yang bisa berkarya dan.
Mengekspresikan diri gitu, Mbak Mut.
komentar cipta kerja juga sebentar mau komentar ya boleh

Kepastian bahwa kita akan membuka ruang untuk
Kemudian diskusi. Karena sekarang memang.
Undang-undangnya belum diketok di
Paripurna, belum diketok di
Paripurna, dibawa ke paripurna sehingga.
Memang belum bisa diakses, termasuk.
Kami di DPR juga belum semua pegang. Jadi.
Ketika itu sudah menjadi dibawa ke.
Paripurna oleh pimpinan DPR itu kita.
Akan buka betul-betul dan fraksi Golkar.
Akan siap menampung masukan-masukan. Yang
Akan saya perjuangkan, boleh ya bahas yang
Komisi 1 sedikit nih, karena tadi dari.
Sisi kekerasan terhadap perempuan dan.
Untuk visionernya saya juga ingin.
Membayangkan bahwa lebih banyak lagi.
Perempuan yang duduk di komandan-komandan.
Di TNI misalnya ya, kita belum punya.
Pangdam perempuan, nggak usah panglima.
TNI ya, Pangdam perempuan, Danrem.
Perempuan karena memang kita sekarang.
Mulai atau masyarakat mulai yakin dunia.
Internasional juga bahwa perempuan.
Sangat penting dalam proses peace and
Security. Dan lagi-lagi kenapa harus
Dilibatkan karena memang yang juga.
Paling terdampak kalau ada gejolak-gejolak.
Atau konflik itu perempuan. Jadi sekarang.
Dunia sedang merangkul perempuan.
Untuk terlibat aktif dalam peace and.
Security issue gitu. Oke, kalau menurut Mbak Asfi.
Apa yang bisa Anda perjuangkan, Anda
Titipkan pesan kepada perempuan-perempuan.
Di luar sana gitu, Mbak, dari segi.
Pelindungan hukum gitu. Ya, pertama kalau
Ada masalah, maka sebisa mungkin jangan.
Menerima itu sebagai kesalahannya dia.
Karena masyarakat kita sering sekali.
Mengajari perempuan kalau ada kekerasan.
Ada masalah, maka itu salah korbannya.
Kita harus keluar dari itu. Tetapi.
Perempuan atau korban, itu korban.
Perempuan yang menjadi korban itu tidak.
Bisa tanpa bantuan orang lain. Jadi.
Perempuan atau laki-laki dan terlebih lagi.
Pemerintah dan lembaga lembaga negara.
Lain harus mampu menarik korban itu.
Menarik tangannya dan membuat dia.
Berdaya, bukan membiarkan mereka karena.
Tanpa bantuan dalam kultur hukum.
Politik seperti ini sulit sekali buat.
Perempuan untuk bangkit. Oke, terima kasih.
Sekali Mbak-mbak semuanya, Mbak Mutia dan
Juga Mbak Asfi berbagi pengalaman dan juga berbagi cerita, kita berdiskusi bagaimana perempuan-perempuan di luar sana, terutama perempuan-perempuan Indonesia harus lebih kuat lagi untuk bisa bersuara, untuk speak up atas dirinya sendiri.
Terima kasih sekali waktunya kepada CNN Indonesia pada malam hari ini. Dan pemerintah menambah 4 hari libur dan cuti bersama tahun 2020. CNN Indonesia Prime News segera kembali sesaat lagi.